Aku kira Papa bisa bertahan.
Selamat setelah aku donorkan darahku.
Tapi kenapa akhirnya jadi kayak gini, Pak?
Kenapa Papa ninggalin aku di saat seperti ini?
Di saat aku belum bisa membalas semua kebaikanmu, Pa.
Kalau aku belum bisa jadi menantu yang baik.
Dan selalu mengecewakan Papa.
Aku temannya Syifa.
Siva anaknya baik ya.
Oh, ini balonnya coklat.
Wah, kamu baik sekali.
Itu kan suami aku sama teman-temannya.
Mau ngapain lagi sih dia ke sini?
Terus ngapain juga dia ngeliatin ke sini terus?
Sekarang aku kehilangan pekerjaan aku.
Gara-gara motor aku tabrak ke tiang listrik.
Dan sekarang motornya jadi hancur.
Aku harus gimana sekarang?
Bentar ya sayang ya.
Halo Siti, ada apa?
Lebih baik kamu gak usah pulang ke rumah dulu ya sekarang.
Soalnya suami aku lagi ngawasin rumah.
Iya udah. Kamu kabarin aku aja di mana ya.
Siva sayang, kita mainnya pindah ke dalam aja yuk.
Ya, kita bawa semua mainannya ya.
Kamu harus bebasin Bella.
Afif mengurung dia.
Sekarang Arta meninggal.
Dan sebentar lagi keluarganya akan hancur.
Itu semua sumpahnya saya.
Reno, sebaiknya kamu suruh Bu Sahira pergi.
Yang ada rumah itu berisik.
Nyumpahin orang mulu kerjaannya.
Jangan bicara macam-macam.
Jangan atur aku di rumah aku sendiri.
Bu Saira sekarang sedang kehilangan anaknya.
Jangan samakan dia dengan kamu yang meninggalkan anak kamu di rumah sakit waktu itu.
Kalau dia nggak pergi dari rumah ini.
Biarin aku yang pergi dari sini bersama Kenzo.
Kalau kamu mau pergi dari sini.
Dan aku yang membesarkan dia.
Kamu itu kan musuhnya Bella.
Kamu sama seperti keluarga Afif.
Kamu mau saya sumpahin?
Supaya kamu bisa merasakan penderitaan kami.
Mama tenang ya.
Mama istirahat aja ya di kamar ya.
Jangan bicara macam-macam di depan Bu Saira.
Nah, itu Mama.
Mama kangen banget sama kamu, Nak.
Emangnya kita mau ke mana sekarang?
Tenang aja, Bel.
Kita ke rumah mantan majikan aku yang dulu.
Kebetulan dia lagi liburan ke luar negeri selama satu bulan.
Aku rasa waktu 1 bulan itu cukup kok.
Buat kita menghindar dari suami aku dulu.
Kamu tuh bener-bener baik banget.
Makasih ya, kamu udah sering bantuin aku sama Syifa.
Udah lah, Bel.
Gak usah kamu pikirin ya.
Sekarang itu yang penting gimana.
Kamu sama Siva selamat dulu.
Itu rumah majikan aku.
Ini ke rumah Papa Arta.
Kayaknya menurut aku kita nggak bisa tinggal di sini.
Karena rumah ini berseberangan sama rumahnya Afif.
Aku gak nyangka bisa kebetulan banget gini.
Aduh, tapi gimana ya, Bel?
Kalau misalkan kita nggak tinggal di sini.
Aku gak enak sama mantan majikan aku.
Bawa keranda? Siapa yang meninggal?
Harta. Loh, Bel, kok kayak ada yang meninggal di rumahnya Afif?
Oh, itu, Bu.
Itu mah Pak Arta, Bu.
Tadi saya lihat dia di TV, Bu.
Pak Arta.
Apa nggak salah?
Siapa sih, Bu, yang gak kenal Pak Arta, Bu?
Dia kan orang kaya dan dermawan, Bu.
Aku kira Papa bisa bertahan.
Selamat setelah aku donorkan darahku.
Tapi kenapa akhirnya jadi kayak gini, Pak?
Kenapa Papa ninggalin aku di saat seperti ini?
Di saat aku belum bisa membalas semua kebaikanmu.
Maaf kalau aku belum bisa jadi menantu yang baik.
La ilaha illallah. La. Pelan-pelan turun, turun, turun. Pelan-pelan.
Yang sabar ya, Sil.
Aku yakin Papa Arta meninggal gak wajar.
Aku yakin pasti mereka yang membunuhnya.
Biarin aku samperin mereka.
Aku yakin banget Om Arta itu meninggal bukan karena penyakit.
Tapi karena dibunuh, Siti.
Dan aku yakin banget.
Pembunuhnya itu ikut menggotong keranda jenazahnya Om Arta.
Aku gak bisa biarin ini.
Aku gak mau pembunuh itu ikut ke tempat terakhir Om Arta.
Aku gak bakal ngebiarin itu, Siti.
Bel, buat apa sih?
Kamu inget gak?
Dulu waktu kamu diusir dari rumah itu.
Emang Om Arta ngelakuin sesuatu? Enggak.
Om Arta diem aja, Om Arta tuh gak peduli sama kamu.
Terus sekarang dengan meninggalnya Om Arta,
Itu nggak akan merubah segalanya, Bel.
Tolong jangan katakan itu.
Om Arta itu udah aku anggap seperti papa aku sendiri.
Aku harus kasih tahu mereka.
Kalau Arta itu bukan sakit.
Tapi karena dibunuh.
Aku mau kasih tahu mereka.
Bel, bukan itu masalahnya. Siti.
Dan gimana pun juga.
Om Arta itu kakeknya Syifa.
Aku dan Syifa akan ngeliat Om Arta untuk terakhir kali.
Enggak. Siva nggak boleh ikut.
Kalau kamu mau pergi, kamu pergi aja sendiri.
Jangan bawa-bawa Siva.
Aku gak mau Siva ketemu sama orang-orang yang gak menginginkan dia.
Orang-orang yang udah bikin dia menderita, enggak.
Siti, biarin aku ngeliat Om Arta.
Biarkan Syifa ngeliat kakeknya sendiri untuk terakhir kali.
Syifa harus lihat kakeknya untuk terakhir kali.
Mereka itu gak menginginkan Syifa.
Ini gak baik buat perkembangan Siva.
Gimana pun juga dia tuh kakeknya.
Darah kakeknya itu mengalir di tubuh Syifa.
Cucunya mau imunisasi aja nggak punya duit.
Terus sekarang dia meninggal.
Mereka ngabisin uang banyak cuma untuk pemakamannya.
Apa itu masuk akal?